Nah, nah, nah, nah, nah, nah, nah, nah, nah. Ya, onsen biasa dikenal sebagai kolam air panas di Jepang.
Nah, di Padusan Pacet Mojokerto yang memang memiliki sumber air panas di mata air Gunung Welirang,
Mengembangkan konsep ini.
Bila di Jepang biasanya onsen digunakan beramai-ramai.
Onsen di Padusan Pacet Mojokerto ini di konsep private, bisa digunakan 4 hingga 6 orang untuk keluarga ataupun rekan sendiri.
Tiketnya mulai Rp400.000.
Selain onsen, juga disediakan kimono, handuk, dan bagiak alias sandal kayu.
Pengunjung pun bisa menikmati onsen selama 2 jam.
Suhu dari mata air alami ini berkisar 47
3 derajat Celcius.
Yuhu.
di padusan pacet mojokerto
di padusan pacet mojokerto
Menenangkan ya sis ya.
Kita mau gerak itu enak banget, nyaman, relaksasi di area yang hangat.
Mau diem itu juga menenangkan banget.
Jadi ini ada kandungan belerangnya langsung dari Gunung Welirang.
Tapi gitu tidak bau belerang ya sis ya.
Selain berendam dan berenang,
Pengunjung bisa menikmati snack maupun barbecue ala Korea alias bebakaran.
Wow,
Ini beneran ya, semua indera kena.
Kulit dimanjakan dengan air yang hangat, hidung dengan aroma yang mantap banget.
Nah, ini udah matang ya.
Lidah akan dimanjakan dengan kuliner ini.
Bener-bener ini mah lebih dari healing.
Berendam di sumber air panas ini sebenarnya sudah juga menjadi tradisi masyarakat sekitar.
Masyarakat menyebut tradisi ini sudah ada sejak zaman Majapahit.
Kami punya konsep untuk private, jadi orang lebih nyaman, lebih santai.
Seperti itu, bisa menikmati air panasnya.
Dan yang pasti air panas tersebut di sini itu setelah ada pemakaian.
Dikuras, terus kemudian diisi lagi.
Selebihnya, pengunjung juga bisa menambahkan fasilitas pijat tradisional.
Makin mantap ya.
Foresta Onsen di Padusan Pacet Mojokerto ini pun buka setiap hari selama 24 jam.
Masih di kawasan dataran tinggi Padusan Pacet Mojokerto yang berhawa sejuk,
Kita bisa menghangatkan tubuh kembali dengan kulinernya.
Ibu, jualan apa ini, Bu?
Satu.
Satu lagi dong, Bu, dibikinin.
Ada tape ketan hitam lupis.
Ini agak berbeda dengan tape uli yang biasa dikenal di Jawa Barat.
Satu porsi tape ketan hitam lupis ini pun dihargai mulai Rp8.000 per porsinya.
Pembeli pun bebas bisa menambahkan kuahnya.
Duduk atas ya.
Suasananya sejuk, nyaman, makanannya enak.
Ya, ini ya penutupnya bikin anget badan ya.
Mantap ya, mau ulang lagi.
Mau dong, Kak.
Oke deh kalau gitu.
Wida Subianto, Agadipa, Mojokerto, Jawa Timur. Yuk.